Badan Pengawas Obat dan Makanan Surabaya Selasa siang menggerebek toko herbal di kawasan Jalan Dr. Sutomo, Surabaya.
Dalam penggerebekan ini, petugas menyita ribuan produk, mulai dari kosmetik, makanan dan minuman, serta obat tradisional tanpa izin edar.
Penggerebekan ini digelar tim gabungan Badan Pengawas Obat dan Makanan Surabaya bersama Kepolisian Daerah Jawa Timur Selasa siang.
Sasarannya toko herbal dan natural yang berada di kawasan Jalan Dr. Sutomo, Surabaya.
Petugas menyisir setiap produk yang dijual.
Hasilnya, petugas mendapati banyak makanan dan minuman seperti madu dan kerupuk yang tidak memiliki izin edar.
Begitu juga dengan kosmetik, di antaranya shampoo dan sabun mandi.
Dalam penggerebekan ini, petugas BPOM Surabaya menyita 2.000 item lebih makanan minuman, kosmetik,
Herbal tanpa izin edar dengan nilai total Rp110 juta.
Buktinya berupa ada kosmetika tanpa izin edar, kemudian juga ada makanan-makanan juga yang tanpa izin edar, dan juga obat tradisional.
Yang juga tentunya ini menjadi perhatian kita, menjadi dalam hal tentunya penindakan yang salah satu tugas fungsi daripada Badan POM, salah satu.
Ribuan item yang disita kemudian disegel oleh petugas untuk kemudian diuji secara laboratorium.
Jika dalam uji lab dan pendalaman terbukti mengandung bahan kimia berbahaya.
Seperti merkuri dan rodamin B, BPOM akan menindak tegas pemilik toko dan produsen.
Dengan mengenakan Undang-Undang Pangan dan Undang-Undang Kesehatan.
Wahyu Pratama, Surabaya.